Rohmu.
Para pendiri bangsa ini memilih lima sila.
Yang disuratkan dalam Pancasila sebagai dasar negara.
Dan cita-cita Indonesia dalam berbangsa.
Sila kedua memiliki semangat menjunjung tinggi nilai-nilai kemanusiaan.
Masyarakat ternyata memotret penerapan sila kedua ini.
Dengan perspektif berbeda-beda.
Mungkin bisa di-highlight di kata adil kali ya, Mbak.
Jadi kita kalau berperilaku atau bersikap ke orang lain itu.
artinya kita enggak semangat
Semena-mena ke orang lain. Itu.
Kalau di masyarakat sendiri sih.
Pasti namanya juga kemanusiaan adil dan beradab.
Pasti semuanya dipukul rata sama ya.
Nggak ada pembedaan.
Kayak misalnya mulai dari penataan.
Atau juga dari pelayanan kepada masyarakat.
Itu nggak ada dibeda-bedain.
Harusnya semuanya dipukul rata sama.
Kemanusiaan adil dan beradab itu istilahnya apa namanya?
Toleransi kita untuk orang lain itu harus ada.
Benar-benar ada gitu kan.
Dosen Hukum Tata Negara Andalas, Ferry Amsari,
Memotret nilai kemanusiaan pada sila kedua ini secara lebih luas.
Kalau kita bekerja sungguh-sungguh.
Menegakkan nilai-nilai kemanusiaan di dunia internasional.
Kita jangan lupa nilai-nilai kemanusiaan kita yang ada di dalam.
Bicara fakir miskin dan anak terlantar dipelihara oleh negara.
Ini adalah bagian.
Perwujudan dari sila kedua itu di dalam Undang-Undang Dasar kita.
Dan harusnya bisa diwujudkan dalam praktik bernegara dan berbangsa sehari-hari.
Ferry menilai keberadaan lembaga dan yayasan kemanusiaan non-profit. Pembahasan yang paling penting ya
Juga merupakan salah satu upaya masyarakat menegakkan sila kedua.
Semangat kemanusiaan inilah yang menggerakkan Aristinawati Kamaliah.
Untuk mendirikan yayasan sosial.
Bagi anak-anak berkebutuhan khusus di Bogor, Jawa Barat.
Di Yayasan Al-Kamaliyah ini ada 19 anak berkebutuhan khusus.
Tujuh tenaga pengajar memberi terapi dan pelatihan motorik kasar serta motorik halus.
Seperti menggambar, mewarnai, dan membuat kerajinan tangan.
Semua biayanya digratiskan.
Tujuan Lia adalah agar mereka bisa mandiri di hari nanti.
Itulah cita-cita utama Lia. Saya menyadari bahwa
Anak-anak berkemampuan khusus itu kan yang kita tahu biaya terapinya, biaya sekolahnya itu kan sangat mahal. Mungkin amat mahal ya Mbak. Oleh karena itu saya tanpa sadar itu tergerak.

Yayasan lain yang juga menjunjung nilai kemanusiaan adalah CT Arsa Foundation.
Berdiri sejak 2000.
Yayasan ini memiliki visi memutus mata rantai kemiskinan.
Melalui pendidikan yang berkualitas.
Mendirikan sejumlah sekolah dan PAUD gratis.
CT.
Arsa juga mengoptimalkan kesehatan masyarakat kurang mampu.
Dengan menjalankan beberapa mobil sehat.
Tidak jarang, CT Arsa juga melakukan jemput bola.
Mendatangi lokasi-lokasi dengan menggunakan perpustakaan berjalan. Ya anak-anak, nanti kita bersedia.
Agar meningkatkan minat baca anak bangsa.
Kita bergerak untuk membantu atau memberikan solusi.
Kepada masyarakat yang
Terdampak gempa.
kita bergerak untuk membangun
Psikososial dan menurunkan.

Jadi kita lakukan dongeng, menggambar dengan psikologi dari Daniel juga.
ikut kolaborasi dengan kita

Tidak sampai di situ, yayasan yang didirikan Khairul Tanjung dan Anita Ratnasari Tanjung ini terjun langsung ke daerah terdampak bencana.

Yayasan Al-Kamaliyah dan CT Arsa Foundation adalah contoh dari gerakan-gerakan yang menjunjung nilai-nilai kemanusiaan.
Menjaga nilai kemanusiaan tidak harus dalam gerakan besar.
Menghargai sesama dan menjaga toleransi juga merupakan bentuk menjunjung nilai kemanusiaan.
Dimulai dari diri sendiri agar semangat sila kedua ideologi bangsa tetap terpaku di sendi-sendi kehidupan bermasyarakat di Indonesia.
Suci Bancin, Dwi Prastyo, Bogor, Jawa Barat.